Kamu kenapa?
Aduh, ini bibir kamu luka loh. Kita ke klinik ya.
Kalau begitu saya setuju.
Saya akan minta rumah sakit untuk carikan kamar buat Pak Surya.
Terima kasih, Prof.
Ya demi kesehatan papa ya.
Ya, Prof.
Mah, Mbak Andin bilang sama aku kalau dia mau ngasih tahu ke papa soal makamnya kosong itu.
Mbak Andin udah ngasih tau papa belum, Ma?
Apa dia udah datang ke rumah?
Kok teleponnya dimatiin sama mama?
Pemeriksaan udah selesai.
Papa akan menjalankan beberapa pemeriksaan dulu, Ma.
Jadi papa harus masuk kamar rawat inap.
Karena beberapa pemeriksaannya akan dilakukan di kamar kecuali MRI.
Jadi selama pemeriksaan, Papa harus menginap sampai pemeriksaannya selesai.
Semoga semuanya lancar ya, Pak.
Hasilnya juga bagus.
Mama sama papa lagi di Jakarta Hospital.
Di sini ada Al sama Andin.
Mama gak mau mereka curiga kalau mama teleponan sama kamu.
Al sama Mbak Andin bawa papa ke rumah sakit.
Apa mereka mau mastiin kondisi papa?
Terus mau bilang soal makam itu.
Gue harus cegah mereka.
Kenapa engkau pulang-pulang menangis begitu?
Kasih tahu Uya yang Kiki.
Uya siap mendengar keluh kesah Ayang Kiki.
Ditikung sama siapa ya?
Jalan-jalan ke pasar Cakung.
Kalau memang ayang Kiki ada yang nikung.
Abang Uya siap untuk menampung.
Kenapa gak balik-balik ya Randy?
Saya telepon aja ya.
Kenapa ya nggak diangkat?
Aduh, ini bibir kamu luka loh.
Bisa berdiri nggak?
Mau saya bantuin?
Semuanya beres, bos.
Ini bayaran lo sama teman-teman.
Terima kasih ya, Bos.
Akan gue biarin semuanya terbongkar.
Gue gak akan biarin ini terjadi.
Gue gak mau hidup gue hancur.
Diperiksa dari mama. Sial, Mbak Andin reject telepon gue. Pak.
Pak Surya akan melakukan pemeriksaan.
Keluarga mohon di luar dulu.
Aku harap pemeriksaan papa.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Baik-baik aja ya, Pak.
Tapi insya Allah papa.
Tenang aja ya.
Ya udah aku mau Mas Al.
Sama mama keluar dulu ya.
Melakukan pemeriksaan dengan dokter jantung terbaik.
Dan mama seperti ketakutan.
Apa yang sebenarnya mereka rencanakan sih?
Mama boleh bicara?
Mau bicara apa lagi sih, Ma?
Bukannya semuanya udah jelas.
Yang kita bicarain di toilet tadi.
Saya sangat tahu dari tadi mama sangat ketakutan.
Apa pun yang mama minta.
Tidak akan merubah keputusan saya dan Anda.
Tapi nggak aku jawab.
Mama ngasih tau Elsa ya?
Kalau aku sama Mas Al bawa papa ke sini.
Pas kebetulan Elsa telepon dan.